Jakarta sebagai pusat ibu kota negara memiliki banyak percampuran budaya, termasuk budaya modern musik rap.
Di Jakarta, anak musikus rap asal Betawi dengan nama Kojek, rapper Betawi.
Nah, sudah hadir bersama kami untuk membahas tentang seperti apa sih rapper Betawi di masa kekinian dan juga motivasi, visi, dan juga apa sih latar belakang dari Kojek ini.
Selamat siang Bang Kojek. Assalamualaikum. Terima kasih Bang Kojek udah gabung nih.
Assalamualaikum Bang Yuda, apa kabar? Iya, kabar.
Hari baik nih Bang Ojek.
Mudah-mudahan Bang Kojek sama keluarga juga baik-baik ya di sono ya.
Bang, ini kalau kita ngomongin nama abang kan sebenarnya Amrullah ya, namanya bagus.
Kenapa dipanggil Kojek nih Bang? Kayak nama permen zaman dulu tuh.
Iya, jadi gini Bang Yuda, dulu zamannya saya sekolah memang sering makan permen Kojek nih.
Sampai akhirnya terus-terusan dipanggil Kojek sampai sekarang.
Ketika jadi rapper, kayaknya pikir untuk sok-sokan namanya pakai nama-nama luar negeri nggak pas lah.
Udah pakai nama Kojek aja sampai sekarang dan akhirnya jadilah Kojek Rap Betawi.
Oh gitu Bang. Nah ini kalau ngomongin budaya Betawi nih, Bang Kojek ini dari mana nih Betawinya nih Bang?
Jakarta Utara, Selatan, atau dari mana nih Bang?
Terus yang kedua nih, rata-rata orang bingung nih kalau orang Betawi tuh anak-anaknya ngomong bahasa Betawi itu apa?
Setiap daerah ini ada logat yang beda-beda nih Bang, misalkan daerah selatan, anak utara, itu gimana tuh Bang Kojek?
Ya, jadi Bang Yuda dan ini Betawi Sunter. Kalau di Sun pasti gemeter. Orang bilang Betawi itu
Ada Betawi Tengah yang kalanya E, kalau Betawi pinggir itu lebih nyablak.
Huruf A gitu, lebih kayak Betawi Bekasi, bagenin baik lah gitu-gitu. Terus juga ada Betawi pinggir juga, ada Betawi Ora.
Jadi semuanya beda. Ketika Betawi Tengah memang pakai E, tapi nggak semua bahasa Betawi pakai E.
Kalau di Tenye Jemberepe, kalau pakai SMW.
Iya, Bang Gojek bener ya. Tadi input baru nih buat pemirsa ya.
Bang Kojek kalau ngomong tentang rap nih ya, pasti orang pada bingung nih. Bang Kojek kan orang Betawi.
Ngomongin Betawi pasti gambang kromong, pantun. Tapi kenapa Bang Kojek milih jalur rap nih sebagai ciri khas Bang Kojek?
Nah, sebenarnya kita mulai hip hop gitu di eranya zaman saya kuliah dulu di.
2007. Terus ada pesan almarhum ayah saya bilang, lo boleh suka musik luar, tapi lo harus cinta sama budaya lo.
Jadi ketika saya kata itu saya berpikir apa ya?
Ya gue anak Betawi ya, gue harus cinta sama budaya gue melebihi cinta gue sama budaya lain gitu.
Akhirnya saya memasukkan unsur musik gambang kromong, unsur musik dari Tanjung Barat, unsur musik barat yaitu hip hop.
Belilah kalau
Waduh, cakep nih Bang Kojek. Nah, kalau kita ngomongin rap tadi Bang Kojek ya bilang.
Apa sih sebenarnya kesamaan kultur?
Betawi sama musik rap apa sama-sama tegas, apa sama suka ngebanyol atau gimana nih, Bang?
Ya, sebenarnya ini Bang Yuda, ketika lewat musik hip hop dan rap saya menyuarakan sesuatu.
Budaya hip hop kan, budaya hip hop adalah budaya perlawanan orang kulit hitam ketika mengalami penjajahan gitu.
Ketertindasan, dan akhirnya lewat dan rap juga saya juga menyuarakan keresahan saya sebagai warga Jakarta gitu.
Jadi banyak kan lirik-lirik itu juga kritik. Nah, menurut musik dan rap ini justru bisa lebih kena ke hati masyarakat gitu.
Nah, ini menarik nih untuk dikulik nih. Bang Kojek tadi ngomongin keresahan tentang Jakarta.
Ini pengalaman pribadi atau curhatan keluarga atau gimana nih Bang Ojek?
Ya, sebenarnya kayak hari ini ulang tahun Jakarta kan biasanya memang budaya Betawi, Jakarta itu dicintai banget.
Ketika ulang tahun Jakarta dan satu lagi adalah pilkada.
Tapi ketika pilkada selesai mungkin Jakarta dan Betawi sedikit terlupakan.
Makanya pengalaman pribadi, pengalaman keluarga, pengalaman teman-teman.
Dan pengalaman kota yang saya cintai ini saya tuangkan lewat kritik-kritik.
Seperti saya pernah punya lagu berjudul.
Adek gue jadi gubernur.
Ketika masa pilkada pasti gubernur-gubernur banyak berjanji.
Tapi apakah setelah masa pilkada?
Itu gubernur-gubernur tetap mencintai kota Jakarta.
Bang Kojek nih kalau kita ngomongin budaya Betawi kan tadi sempat di awal ngomongin tentang Gambang Kromong.
Kemudian pantun, kemudian pencak silat segala macam ya.
Tapi yang menarik adalah lirik Betawi ini kalau kita flashback dulu di Benyamin.
Bang Ben ada lagu Kompor Bleduk segala macam gitu yang unik gitu lagu-lagunya.
Nah, kalau Bang Kojek sendiri terinspirasi dan menyampaikan itu dalam bentuk lirik.
Maupun dalam bentuk aransemen lagu tradisionalnya seperti apa ini?
Yang menjadi ciri khas.
Bang Kojek, tapi juga tetap ada unsur Betawinya.
Ya, jadi unsur musik hip hop yang upbeat saya padukan dengan gambang kromong juga yang seru banget.
Yang bisa dibawa ke musik yang upbeat.
Terus juga ketika saya menulis lirik dan rap itu juga memakai cara saya menulis pantun.
Karena pembedakan rap Betawi adalah pelafalannya dengan gaya bahasa Betawi.
Terus juga ada pelafalan gaya pantun, dan pastinya ketika semua mendengarkan lagu Kojek Kerep Betawi.
Pasti ada unsur-unsur musik tradisional Betawi yang saya masukkan.
Dan ketika di panggung, Kojek Rap Betawi memakai style orang Betawi.
Jadi menunjukkan bahwa ini loh pakaiannya orang Betawi, walaupun saya sepatunya masih pakai sneaker.
Tapi itulah di mana terus mengembangkan budaya Betawi biar nggak kegiles dimakan zaman.
Jadi pakai sadaria bawaannya sneaker gitu ya, Bang.
Jadi akulturasi yang unik ya Bang.
Ya.
Bang Kojek, kalau menarik ngomongin tentang membudayakan budaya Betawi.
Apakah Bang Kojek juga memperdayakan anak-anak muda Betawi nih Bang untuk bermusik?
Kemudian nari zapin dan semua yang berbudaya Betawi kan agak agak ribet nih, Bang.
Ya, jadi sebenarnya ketika semua atau yang pernah menonton panggungan Kojek Rap Betawi, di situ saya suguhkan banyak hal.

saya juga suka banget karena saya juga suka banget menunggu kan banyak hal dari pakaiannya

Samping ketika menyanyi, setelah itu saya kasih tahu ini loh alat musik ini loh Tehian gitu.
Jadi saya mengedukasi masyarakat lewat aksi panggung.
Dan lewat video klip, video klip. Ataupun balik ke ketika sekarang orang-orang mungkin mengakui budayanya gitu, malu untuk latihan gambang kromong atau males.
Dari Pojok Betawi, semoga sisipan-sisipan kecil atau sedikit.

Semua muda, semua.
Jakarta yang 494 tahun.
Dan sekarang ini udah 2 tahun nih kita pandemi.
Bang, kalau Bang Kojek ngelihat.
Pandemi di Jakarta seperti apa nih, Bang? Terutama
Warganya? Apa masih bandel?
Terus sudah gitu juga bagaimana perubahan-perubahan.
Karakter kota Jakarta nih Bang.
Di tengah pandemi, Bang?
Jadi ketika pandemi nih, Bang Yuda.
Memang kita harus.
Beradaptasi nih dengan situasi yang.
Nggak pernah kita duga-duga ini.
Akhirnya orang harus.
Atau membuka pikirannya.
Biar nggak mati dimakan pandemi.
Makanya saya juga menunjukkan.
Sama anak-anak muda.
Bahwa kreativitas seni dan budaya.
Itu nggak boleh mati dimakan pandemi.
Karena dengan seni dan budaya.
Saya merasa bisa menghibur orang.
Dan akhirnya menaikkan imun kita.
Dan insya Allah jauh dari pandemi.
Saya juga mensupport Pemprov DKI Jakarta.
Di awal pandemi menciptakan.
Lagu Jaga Jarak Aman.
Mana kita menjaga terus protokol kesehatan.
Karena bukan cuma peran pemerintah.
Bukan cuma peran Pemprov DKI Jakarta.
Tapi peran seniman, peran warga.
Dan semua untuk terus.
Buat Jakarta bangkit.
Seperti tagline ulang tahun Jakarta saat ini, Bang.
Ya, ini terakhir nih Bang Gojek.
Ane mau kasih Bang Kojek.
Tantangan nih buat nge-rap nih terakhir sebelum kita bubaran.
Apa aja lagunya boleh deh, Bang.
Selamat ulang tahun Jakarta ke-490.
Kita memang berbeda tempat.
Tapi terima kasih.
Untuk naikin budaya.
Bahas yang mungkin.
Betawi akan selalu dinanti.
Di dalam hati lestari sampai luar negeri.
Terima kasih Bang Kojek buat.
Rapnya mudah-mudahan tetap semangat.
Dalam melestarikan budaya Betawi dengan.
Modernisasi, tapi tidak melupakan.
Akar budaya Betawi. Selamat siang, Bang Ojek.
Selamat siang, Bang Yuda.
Thank you. Assalamualaikum.